Inilah video amatir ratusan warga Kampung Bojongkoneng, Desa Telaga Murni, Cikarang Barat, Kabupaten
Bekasi, Jawa Barat yang akan berangkat umroh ke Tanah Suci. Mereka diberangkatkan oleh seorang
Pengusaha bernama Agus Suhela dan sang istri Yanti, pengusaha properti asal Cikarang Barat.
Dikonfirmasi Senin siang, salah satu warga mengatakan video viral keberangkatan jamaah.
Umroh tersebut terjadi pada pekan lalu. Keberangkatan jemaah dari halaman rumah.
Mewah yang bertempat di Kampung Bojongkoneng, Desa Telaga Murni. Seperti Dede Surtika merupakan salah
Satu warga yang beruntung mendapatkan umroh gratis dari Sultan Bojongkoneng. Dede tak mengira dirinya
Mendapatkan kesempatan beribadah umroh bersama ratusan warga lainnya yang merupakan warga RT 01 dan
RT 02. Dalam waktu yang beberapa lama, kita didaftar tahun 2019, karena harusnya berangkat tahun 2020 karena COVID.
Saya diberangkatkan tahun 2021 dengan dua kloter sebanyak 120 orang.
Alhamdulillah Pak Agus ini orangnya.
Baik, dan dia orang yang di mana sih saya melihat orang-orang hanya memberangkat karyawan, tetapi.
Dia memberangkatkan warga RT 1 dan RT 2 sebanyak 1.000 orang, dia berjanji akan begitu. Kita juga. Sementara
Isah, salah satu warga lainnya menyatakan dirinya telah terdaftar untuk menjalankan ibadah umroh.
Pada 2024 mendatang. Senang nggak Bu kalau misalkan ada rencana itu Ibu mau diberangkatkan umroh Pak Haji?
Aduh, bukan seneng lagi, seneng banget sama Pak Soela, sama Bu Yanti. Seneng banget saya diumrohin.
Nama Bos Sahela, Bos Agus, biar sukses, biar lebih lancar lagi kasananya usahanya.
Meski aksi kedermawanannya ramai diperbincangkan, Haji Agus masih
Enggan berkomentar terkait aksi dermawan tersebut. Tim Liputan Bekasi, Jawa Barat.